Hafal isi Pancasila nggak?
Satu, Ketuhanan Yang Maha Esa.
Yang adil dan beradab.
Tiga Persatuan Indonesia.
Empat, kerakyatan yang dipimpin.
Oleh hikmat kebijaksanaan.
Dalam permusyawaratan perwakilan.
Lima, keadilan sosial.
Bagi seluruh rakyat Indonesia.
Lebih baik kita berkarya dan berprestasi.
Untuk mewujudkan Indonesia yang lebih baik.
Bagi rakyat Indonesia sendiri.
Ayo teman-teman, kita bersama menjaga kesatuan Indonesia.
NKRI.
NKRI harga mati.